Selain dikenal dengan nasi tiwulnya, kota Wonogiri, Jawa Tengah juga punya kuliner ayam panggang.
Cara masaknya yang masih tradisional membuat ayam panggang ini sayang sekali kalau dilewatkan.
Ayam kampung asli dipilih yang masih muda, dibelah membujur di bagian dadanya atau dibekak.
Bagian tengah ayam ditusuk dengan menggunakan sepotong bambu kecil hingga terbentang. Dan
Selipkan leher di bagian bawah dan cakarnya pun dibiarkan utuh. Meski memakai istilah panggang,
Ayam tidak langsung diletakkan di atas bara api. Ayam dimasukkan ke kuali tanah liat yang sudah.
Dipanaskan dengan api kayu bakar. Selain membuat matang lebih merata, cara memasak seperti ini.
Membuat cita rasa ayam berbeda dari ayam panggang pada umumnya. Perbedaan lainnya, ayam panggang tidak
Melalui tahapan diungkep dengan bumbu atau direbus dahulu sebelum dipanggang. Ketika setengah matang.
Dan kulitnya agak kering, ayam ditusuk di beberapa bagian, lalu direndam bumbu dan dipanggang kembali.
Punya anak kecil waktu anak saya masih TK itu belajar masak-masak itu, kata teman-teman, "Bu,
Masakanmu kok enak, coba aja Bu bikin ayam panggang nanti kan laris, kata teman-teman gitu. Ternyata.
Belajar, belajar, belajar sampai menemukan hasil yang maksimal, kata teman-teman enak, aku baru.
Berani membuat yang seperti ini sekarang ini.
Diakui Suwarsi, ayam panggang produksinya telah dikirim ke hampir seluruh penjuru Indonesia. Bahkan
Ia sempat mengirim ke Malaysia dan Dubai. Sementara menurut para pelanggan, dagingnya
Yang empuk membuat banyak orang ketagihan. Yang jelas kalau di sini itu bumbunya masuk sampai.
Ke dalam, jadi teksturnya lembut dan empuk gitu. Dengan Rp80.000.

Proses pemanggangan yang cukup lama dan rumit ini.
Ternyata membuat daging ayam kampung ini lebih empuk.
Serta rempah-rempahnya itu lebih meresap sampai ke dalam.
Apalagi ditambah dengan sambalnya ini.